Selamat pagi, CNN Indonesia Breaking News hadir menemani Anda bersama saya Yudi Yudawan.
Untuk mengetahui perkembangan terkini seputar proses pencarian putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang hilang di Sungai Aare, Bern, Swiss.
Mohon maaf pada kesempatan pagi ini kita pada saat nanti sudah menyampaikan dari Pak Erwin dan Pak Elvi.
Hari ini kami tidak dulu memberikan kesempatan untuk bertanya jawab. Sekali lagi mohon maaf untuk hal tersebut.
Untuk selanjutnya kami persilahkan Pak Elvi yang sudah hadir di ruang Zoom, kami persilahkan untuk menyampaikan berbagai hal.
Silakan Pak Elvi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Jadi hari ini saya berada di Swiss sudah sejak hari kemarin, ditugaskan oleh pihak keluarga dan Pak Ridwan Kamil.
Untuk melanjutkan pemantauan sekaligus mengkoordinasikan hal-hal yang
Diperlukan untuk mencari ponakan kami, Emmeril Mumtaz.
Yang kedua yang bisa saya sampaikan adalah setelah kemudian berkonsultasi baik dengan pihak KBRI.
Karena sudah memasuki hari, melewati hari ke-6, dengan status dan situasi kami juga meminta keluarga.
Di Bandung berkonsultasi dengan para ulama dan pihak MUI tentang status secara syariat ponakan kami.
Yang oleh berdasarkan keterangan yang kami terima dari KBRI.
Dinyatakan sebagai missing person oleh pihak kepolisian.
Namun pihak kepolisian ini memang didasarkan pada situasi.
Dan laporan hilang karena situasi hanyut.
Begitu. Dan metode pencarian kami.

Dari Ariel dalam keadaan.
Yang bisa dinyatakan sebagai syahid.
Akhirat dalam pandangan kami.
Keluarga.
Diskusikan dengan para ulama di Bandung.
Mungkin nanti pihak dari Bandung bisa menjelaskan lebih rinci.
Bagaimana konsultasi dengan para ulama.
Sehingga dinyatakan sebagai syahid akhirat.
Dan ini kami sampaikan keluarga.
Baik Pak Ridwan Kamil beserta istri yang sudah hampir 7 hari.
Turut memantau sangat ikhlas.
Walaupun memang kita berusaha setiap hari.
Dan status ini tidak mengubah harapan keluarga.
Untuk melakukan pencarian dengan situasi dan harapan kami.
Kami bisa bertemu dengan saudara atau ponakan kami.
Atau adinda kami Emmeril Mumtaz.
Dalam keadaan apa pun yang Allah ridhoi pertemuannya.
Dan juga meridhoi kepadanya dan juga meridhoi kepada kami.
Untuk situasi pencarian.
Ada berbagai macam metode.
Dan kepolisian saat ini sudah bersiap menerjunkan anjing pelacak.
Yang memiliki kemampuan khusus untuk menjejak aroma di permukaan.
Di mana ini hanya ada keahliannya khusus.
Sementara itu yang bisa saya sampaikan dari Swiss.
Pak Wahyu dan Pak Erwin, saya kembalikan ke Bandung.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sesungguhnya semua makhluk yang bernyawa akan merasakan kematian.
Dalam kesempatan ini,
Saya akan menjelaskan bahwa
Dari sisi Kang Emil dan keluarga.
Sebagaimana tadi juga sudah disampaikan oleh adik saya.
Kami sudah melihat, mengevaluasi, menyimak.
Seluruh proses yang telah dan bisa dilakukan.
Termasuk juga upaya pencarian secara mandiri.
Sehingga secara ikhtiar.
Itu sudah dilakukan, dipastikan dilakukan semuanya secara maksimal.
yang dimungkinkan berdasarkan situasi dan kondisi yang ada.
Termasuk di antaranya yang tadi disampaikan oleh LP.
Bahwa otoritas setempat sudah menggunakan pencarian yang memang spesifik untuk mencari.
Oleh karena itu, Kang Emil dan Teh Lia,
Sudah menyampaikan bahwa mereka ikhlas.
Dan meyakini bahwa.
Yang kita kenal sebagai Eril.
Sudah wafat, berpulang ke rahmatullah karena tenggelam.
Semalam kami sudah langsung berkonsultasi kepada MUI Jabar.
menyampaikan situasi dan meminta nasihat untuk langkah selanjutnya sesuai dengan syariat Islam.
Di mana dalam hal ini adalah memberikan, menunaikan
dan kemudian mengatakan bahwa

dan kemudian mengatakan bahwa

Sebagai Muslim dari Muslim yang lain.
yaitu disegerakan disolatkan manakala wafat.
Oleh karena itu pula,
Selepas pertemuan, kami perwakilan keluarga yang hadir.
Bertemu dengan MUI, bersama-sama dengan MUI.
sudah menyelenggarakan sholat goib.
Untuk almarhum Emmeril Kahn Mumtadz bin Muhammad Ridwan Kamil.
MUI juga kemudian MUI Jabar sudah menerbitkan seruan.
Dan kami juga selaku keluarga memohon untuk para warga yang berkesempatan.
Berluang untuk dapat melaksanakan sholat gaib untuk keluarga kami.
Almarhum Emmeril Khan Mumtaz bin Muhammad Ridwan.
Kamil.
Dalam kesempatan ini,
Kami selaku keluarga memohonkan maaf.
Sekiranya ada kesalahan, kehilafan.
Baik itu disengaja atau tidak disengaja.
Yang dilakukan oleh
dan sekiranya memang ada kesalahan kehilafan baik itu disengaja atau tidak disengaja
dan sekiranya memang ada kesalahan kehilafan baik itu disengaja atau tidak disengaja
Hak atau kewajiban dari almarhum, mohon kami sebagai perwakilan keluarga dapat diinformasikan.
Dan dalam kesempatan ini kami selaku keluarga mohon maaf apabila juga dari pihak keluarga ada kesalahan.
Kami sekeluarga sangat mencintai Eril. Kami melihat sosok Eril dari kecil tumbuh kembang sampai dengan terakhir.
Menunjukkan perilaku akhlak anak yang soleh. Gitu. Tetapi kami berprasangka baik bahwa Allah lebih mencintai.
Oleh karena itu, kami mengikhlaskan almarhum terhadap apa pun takdir yang menimpanya, dan kami sekeluarga.
Melihat, merasakan, menerima banyak hikmah, banyak pelajaran penting yang kami peroleh dari peristiwa.
Ini. Dalam kesempatan ini, saya ingin menyampaikan bahwa perjalanan Eril sebagai pemuda Muslim.
Safar ke negeri yang jauh adalah untuk perjuangan menuntut ilmu. Dan di dalam aktivitas terakhirnya
Yang dilakukan itu juga adalah aktivitas olahraga yang juga disampaikan dalam hadis Nabi.
Salah satunya adalah berenang. Di dalam aktivitas berenang ini, dari kesaksian keluarga kami, Eril menunjukkan
Tanggung jawabnya dengan memastikan bahwa yang ikut aktivitas tersebut dipastikan keselamatannya.
Sehingga memang yang diizinkan Eril itu memang bersama Eril hanya 3 dan memastikan bahwa posisi
Formasi berenangnya itu memungkinkan Eril memastikan keselamatan yang lain. Sehingga dari keseluruhan
Peristiwa ini kami sekeluarga berprasangka baik, insya Allah Eril wafat dalam keadaan husnul.
Khotimah dan memenuhi kriteria riwayat hadis Nabi, orang tenggelam dengan kriteria tertentu.
Dinyatakan sebagai syahid akhirat.
Dalam kesempatan ini juga, sebagaimana dilihat adik saya, LP sudah berada di Swiss.
Untuk melanjutkan ikhtiar pencarian.
Jadi dengan kita akan melaksanakan sholat goib, atau yang sebagian sudah melaksanakan sholat goib.
Bukan berarti pencarian Eril akan berakhir.
Adik saya LP akan tetap bekerja sama dibantu oleh KBRI di sana.
Untuk memastikan proses pencarian berlanjut sampai dengan Eril ditemukan.
Dalam kesempatan ini juga hal itu dilakukan agar Kang Emil dan Teh Lia bisa kembali ke tanah air.
Sehingga Kang Emil dan Teh Lia bisa berkumpul.
Kembali dengan keluarga besar untuk saling menguatkan.
Kita bisa membayangkan sebagai beberapa di antara kita memiliki anak.
Dan bisa membayangkan apa yang dialami oleh Kang Emil dan Teh Lia.
Oleh karena itu, kami mohon maaf dan pengertian apabila Kang Emil dan Teh Lia akan membutuhkan waktu terlebih dahulu.
Untuk bersama keluarga, keluarga besar, ibunya, ibunya Teh Lia, ibunya Kang Emil.
Dan keluarga besar semua untuk saling menguatkan.
Jadi kami mohon maaf, mohon diberikan ruang privasi dan ruang waktu untuk sementara waktu kepada Kang Emil dan Teh Lia.
Kemudian pada waktunya, insya Allah pada waktunya nanti Kang Emil akan bisa menyampaikan.
Keterangan resmi terkait hal ini.
Demikian barangkali yang dapat kami sampaikan untuk kesempatan kali ini.
Mohon doanya, kembali kami mohon kesediaan warga semua.
Untuk yang berkesempatan dan berkeluangan sebelum atau sesudah sholat Jumat.
Dapat mendoakan dan sholat gaib untuk almarhum Emmeril Kahn Mumtadz bin Muhammad Ridwan Kamil.
Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Baru saja kita saksikan pernyataan dari keluarga Ridwan Kamil yang diwakili oleh Erwin dan LP Nazmuzaman terkait dengan proses pencarian Emmeril. Hingga saat ini pihak keluarga sudah menyatakan bahwasanya sudah tetap berkonsultasi dengan pihak KBRI untuk pencarian di hari ke-6. Kemudian juga sudah melakukan segala upaya baik itu pencarian mandiri maupun melibatkan pihak KBRI dan pihak kepolisian. Pihak kepolisian sendiri sudah melakukan
Dan kemudian juga pihak keluarga sudah berkonsultasi dengan pihak MUI Jawa Barat untuk mengadakan sholat gaib untuk mendoakan Eril.
Meskipun demikian, pihak keluarga dan pihak KBRI serta kepolisian dari Swiss masih terus mencari keberadaan Eril.
Meskipun saat ini Ridwan Kamil dan istrinya Atalia sudah kembali ke tanah air dan meminta kepada awak media maupun siapa saja.
Untuk menghargai waktu dan kesempatan bagi.
Ridwan Kamil untuk berkumpul bersama keluarga besar di Bandung sebelum nantinya akan ada pernyataan langsung dari pihak keluarga terkait dengan pencarian Eril.
Apakah memang dari pihak Ridwan Kamil ataupun masih diwakili oleh Kang LP yang saat ini berada di Swiss untuk terus melakukan pencarian terhadap Eril?
Demikianlah breaking news terkait dengan pencarian kondisi terakhir dari Eril dari Bern, Swiss.
Kita ke informasi selanjutnya.